Monas sekarang sebanyak 28 ekor kuda yang biasa menarik delman di kawasan Monas terjangkit penyakit.
Akibatnya pengunjung Monas tidak bisa menggunakan sarana delman yang biasa digunakan berwisata di sekitar kawasan Monas.
Inilah suasana Taman Monas pada Kamis pagi.
Puluhan delman yang biasanya siap mengantar wisatawan berkeliling Monas menghilang.
Pengunjung akhirnya memilih kereta mobil yang membawa mereka keliling kawasan Monas.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama memerintahkan semua kuda yang sakit dipindahkan untuk mendapatkan perawatan intensif agar tidak membahayakan kesehatan pengunjung. Kurang lebih seminggu yang lalu. Udah seminggu yang lalu nggak ada tuh? ya, Udah nggak ada untuk area Monas. Sebenarnya seminggu yang lalu lah. Tapi masih ada satu dua mah. Satu dua masih ada? Masih ada. Karena
Dengar ada terjangkit virus penyakit itu.
Pemeriksaan kurang lebih 2 minggu yang lalu lah. Sempat ada.
Semua andong dimasukin di area Pati 3 Gambir, tentunya situ dicek kesehatannya. Oh gitu. Untuk kuda-kudanya.
Itu baru. Khawatir lah, kan para pengunjungnya juga datang ke sini buat wisata gitu.
Kena kayak gitu ya kasihan juga. Sering.